Warung di wilayah dusun mereka, sekaligus mengingatkan untuk tetap mematuhi protokol kesehatan.
Sebelum PPKM Mikro Jawa Bali bergulir.
Dusun Kertasari sudah 18 hari menerapkan pembatasan kegiatan masyarakat.
Para pecalang akan memantau warga dan tamu yang keluar masuk dusun.
Termasuk para pedagang.
Pembatasan dilakukan karena hingga Senin siang.
Dari 107 kepala keluarga di dusun ini.
Warga di antaranya positif COVID-19.
Meski demikian, PPKM berbasis Banjar.
Ini dinilai belum efektif.
Itu dikarenakan karena warga-warga kami juga.
Ada kebutuhan yang mereka harus penuhi.
Jadi harus keluar rumah.
Dengan pembatasan kegiatan yang memang kita sosialisasikan.
Kita edukasi kepada masyarakat untuk selalu menerapkan 3M itu.
Dalam kenyataannya mereka memang harus melaksanakan aktivitas di luar rumah.
Hal serupa juga diterapkan Kampung Tangguh Wanijogo Surabaya di kota Surabaya.
Seiring pemberlakuan PPKM Jawa Bali.
Kampung di RW 3 Kelurahan Keputran ini mengaktifkan kembali.
Selain melakukan penyemprotan disinfektan di permukiman.
Mereka berkeliling memberikan sosialisasi.
Yang memeriksa kondisi warga.
Langkah berbeda justru diambil pengurus RW 10 Kelurahan Medokan Ayu.
Tak ada persiapan khusus.
Menyambut jurus baru ala pemerintah.
Demi menekan penyebaran COVID-19.
Alasannya, konsep ini sama dengan PPKM dan PSBB sebelumnya.
Satgas Kampung mengaku tidak bisa membatasi kegiatan warga.
Karena tidak ada payung hukum.
Teknis-teknisnya, karena memang yang selama ini sudah kita kerjakan.
Bersama dengan komponen-komponen yang lain.
Baik dari pemerintah kota, kecamatan maupun unsur-unsur lain.
Sudah tepat adanya protokol kesehatan.
Sementara itu, pemerintah yakin PPKM Mikro ini jadi langkah manjur.
Mengatasi lonjakan kasus positif COVID-19 di tanah air.
Nantinya, pemerintah berencana membentuk pos komando.
Yang memiliki fungsi pencegahan, penanganan, pembinaan,
Hingga penanganan COVID-19 di tingkat desa maupun kelurahan.
Swab antigen secara gratis yang akan disiapkan untuk
Masyarakat di desa kelurahan yang disediakan oleh Kementerian Kesehatan.
Dengan menggunakan fasilitas kesehatan dan puskesmas di wilayah masing-masing.
Tracing dilakukan secara intensif di desa kota dengan gunakan tracer.
Dari Babinsa, Babin Kamtibmas yang telah dididik sebagai tracer.
Oleh Kementerian Kesehatan.
Kemudian treatment pelaksanaan isolasi mandiri, isolasi terpusat.
Perawatan di fasilitas kesehatan yang dikoordinasikan oleh pos jaga.
Desa atau kelurahan.
Meski berjudul pembatasan, pemerintah justru melonggarkan sejumlah aturan.
Di dalam PPKM Mikro.
Lalu jam operasional pusat perbelanjaan yang sebelumnya wajib tutup pukul 8 malam.
Kini bisa buka kembali sampai pukul 9 malam.
Di sisi lain, PPKM Mikro ini dinilai bentuk keraguan-raguan pemerintah.
Pemerintah seharusnya merujuk pada Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2008.
Tentang karantina kesehatan.
Kasus impor ya, kasus impor antar daerah itu semakin nggak jelas.
Nah, untuk memperjelas ini sebetulnya ya hanya ada beberapa pilihan.
Pilihannya ya kalau mau PSBB ya dengan memperketat kebijakan.
Potensi masalah baru pun mengemuka.
Seiring penerapan PPKM Mikro yang dimulai pada 9 Februari 2021.
Di antaranya pemutahiran data kasus aktif.
Salah satunya di Kelurahan Sunterjaya, Jakarta Utara.
Proses pemutakhiran data baru dimulai pada Selasa kemarin.
Dan memakan waktu hingga satu pekan.
Padahal PPKM Mikro hanya diberlakukan selama
14 hari.
Kelurahan Sunterjaya akan melakukan pemutakhiran data di 228 RT di wilayahnya.
Walau ada hampir 200 kasus aktif di kelurahan ini.
Bukan berarti PPKM Mikro pasti akan diterapkan.
Jadi kita cocokkan dengan data yang ada di puskesmas.
Apakah memang PPKM Mikro ini ada gitu, bisa diberlakukan.
Atau memang kebetulan kosong lah gitu kan.
Kalau untuk sementara sih variatif ya, gitu kan.
Cuma memang agak yang tinggi itu ada di satu RW ada 7 klaster.
Klaster keluarga.
Yang kita pastikan nanti, kita pastikan di rapat siang ini apakah ini dengan rumah berbeda.
Atau di satu RT atau di satu RW atau mungkin apakah ini terpecah gitu kan.
Kita juga belum tahu pastinya.
Menurut data Pemprov DKI Jakarta hingga 8 Februari ada 82 RW yang masuk wilayah rawan.
Sedangkan jumlah kasus aktif mencapai lebih dari 23.
Tim Liputan, CNN Indonesia.